Gara-gara mobil dijual, seorang anak di Ponorogo tega membunuh ayah kandungnya.
Pelaku menghabisi nyawa korban dengan cara membekap wajahnya dengan bantal.
Remaja berusia 24 tahun warga desa Sumoroto, Ponorogo ini harus berurusan dengan hukum.
Setelah terbukti melakukan pembunuhan terhadap Eko Prayudi, ayah kandungnya sendiri.
Pelaku nekat menghabisi nyawa korban karena tak terima mobil miliknya dijual oleh sang ayah tanpa seizin dirinya.
Pelaku yang emosi langsung mendorong tubuh korban hingga tersungkur dan membekap wajahnya dengan bantal hingga tewas.
Sementara penetapan status pelaku menjadi tersangka berlangsung lama karena polisi harus memeriksa kejiwaan pelaku yang terindikasi memiliki gangguan jiwa. Jadi diawali adanya perselisihan paham antara korban.
Atas perbuatannya, pelaku bakal dijerat dengan tindak pidana pembunuhan dengan kurungan penjara maksimal 15 tahun penjara.